Kamu di mana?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
Si Iwan benar nggak boleh ke pasar lagi sama Akang?
Disuruh fokus latihan tinju ya, Kang?
Kamu mau jadi anak buah saya nggak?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
Ya jadi anak buah saya, gantiin si Iwan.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
Nggak usah tanya dulu sama Kang Murad.
Enggak ah, takut salah.
Bukan nggak usah tanya sama Murad.
Gak usah jadi anak buah saya.
Baru juga masuk, sudah keluar lagi.
Maksudnya apa ngomong begitu?
Nggak mau ditagih?
Mau, Kang, ini buktinya saya kasih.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
Nasinya sambil cemberut kayak gitu dong.
Kang, saya sudah dua kali is kantosan heula.
Itu artinya saya nggak mau ngasih.
Nggak ada uang kecil, Teh.
Udah denger kabarnya Iwan.
Kabar yang mana?
Dia udah gak boleh ke sini lagi sama Kang Emus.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
Nggak usah keantosan-keantosan lah.
Sana pergi, jangan ganggu saya.
Boleh numpang parkir?
Saya mau parkir di situ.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
Anak kamu udah mau sekolah.
Si Iwan belum jelas masa depannya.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
Tapi nggak mikir-mikir lagi.
Kenapa nggak sama saya aja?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
Nanti pulangnya jangan lupa.
Sekalian belanja buat jualan besok.
Bebep udah nggak ada persediaan bahan.
Saya turun di sini.
Kamu cari parkir yang terdekat.
Nanti saya kasih kabar kamu harus jemput saya di mana.

Saya nggak ketemu.
Tapi saya dapat informasi yang akurat dari teman-teman yang lain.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
Terima kasih buat informasinya.
Sini.
Pakai helm saya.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
Yang bikin patah tangan dik dik.
Saya kenal Teteh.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
Duh.
Sama Kang Odang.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
Kan yang diajak ngomong kamu, bukan saya.
Habis makan di mana?
Jorok ih, masa makan di WC?
Bukan makan, buang air.
Kalau buang air masa lama?
Saya kalau buka makannya lontong sama gorengan.
Kalau sahur nasi ditambah mie kebanyakan karbohidrat.
Kurang buah dan sayur, jadi susah buang airnya.
Itu ngapain? Kang Mus duduk sendirian.
Barusan saya bercanda.
Selamat siang, silahkan dilanjutkan duduk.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
Emangnya nggak bisa operasi di pasar tanpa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

Belum ngasih petunjuk teknisnya gimana, seperti apa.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
Kalau begitu berarti saya yang salah.
Saya bangun kesiangan. Ikut sahur, Bos.
Enggak, saya kan contoh orang yang gak bener.
Yuli suka ke sini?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
Tapi jawaban kamu barusan bikin saya jadi tahu kalau Yuli suka ke sini.
Nggak sering, tapi emang suka ke sini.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
Cuma kira-kira aja apa yang diomongin Yuli.
Kalau dia suka ngomongin dik dik. Yuli ngomong apa?
Dik dik deketin Akang mau geser saya.
Terus kalau nanti Akang mundur pensiun, Dik Dik yang bakal naik, bukan saya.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
Ini semua permainan Jamal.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
Atas suruhan orang lain yang berharap.
Saya berpikir bahwa orang yang ada di belakang semua ini.
Saya udah ngomong susah-susah, sejelas mungkin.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
Teman-teman seperjuangan kita itu maksudnya siapa?
Emangnya profesi kita apa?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
Saya juga sepertinya nggak bakal bisa ngejaga kamu.
Akang tenang aja, saya bisa jaga diri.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
Hari ini atau besok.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
Sanitron.
Anak buah kamu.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
Si Joni sudah jadi security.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
Cepat atau lambat.
Sekarang atau besok.
Kita harus pergi dari sini.
Kita harus.
kau merasa senang
tidak ada masalah
Kita lupakan film Korea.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
Untuk sekedar mengisi waktu luang, kalian boleh operasi di angkot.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
Kalau di sini hari ini lolos semua.
Nggak ada yang ngasih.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
Ini juga tinggal sedikit lagi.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
Saya mah rencananya mau kembali ke semula, jualan cilok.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
Gak mau bantu aku jualan cilok lagi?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
Enggak, tuh biasa aja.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
Gak usah GR.
Gak apa-apa atuh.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
Biar gak marah.
Saya lagi puasa, malas kejar kejaran.
Ya.
injilnya kok di ordernation
ya tips tips teman
pasang dulu dia udah
tapi banyak yang luar biasa nih man
ngeris dua window aja dulu
Lagi ada problem.
Lagi ada problem apa, Kang Mus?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
Memangnya sepak bola Indonesia Kang Mus juga yang ngurus?
Kita kan mau pulang sama sama, kenapa kamu duluan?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
Gak nunggu Ubed.
Enggak, kenapa gitu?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
Juremi nanya aku, bukan kamu.
Kok di sini?
Kenapa turun di sini?
Lagi ada perlu?
Itu Dewi pergi sama siapa?
Tahu.
Stop, stop, stop, stop, stop.
supra udara martin nkur
ya kita berdua
Dia lagi di atas motor, kayaknya nggak denger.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
Tapi saya masih mau di sini.
Kamu masih boleh ke sini.
Tapi tempat kamu sudah bukan di sini lagi.
Pak, Pak, Cirebon, Pak.
Mangga, Bu, Cirebon, Cirebon.
Biasa aja, Kang.
Es campur itu bikin seger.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
Kenal Kang Odang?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
Itu artinya kalau kamu mau nyoba lagi, kamu harus siap, harus fokus, harus full ngurusin lele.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
Berapa yang harus saya bayar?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
Tapi mahalnya itu berapa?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
Orang yang namanya Dik Dik, 2 hari yang lalu Kang Odeng bikin patah tangannya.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
Jangan menolak. Kita sudah deal.
padahal ya kang
Padahal ya, setahu saya yang banyak dicari itu daging sapi atau daging ayam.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
Memangnya tahun kemarin mau Lebaran jengkol harganya berapa?
Tadi katanya nggak usah dipikirin.

Ketemu. Iya. Sudah.
Siap. Oke.
ini harga yang sama
ini harga yang sama
ini harga yang sama
ini harga yang sama
ini harga yang sama
ini harga yang sama
ada yang mau ketemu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
Saya disuruh, Teh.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
Dulu dia juga anak buah Kang Mus.
Dendam sama Kang Mus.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
Tapi nanti siapa yang cari nafkah buat keluarga aku?
Terima kasih, Teh.
Ya.
Teh kenal Kang Mus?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
Kang, ada yang nelfon.
Kang, ini Ujang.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
Saya disuruh Kang Jamal.
Buat apa kamu minta maaf?
Kalau sudah minta maaf.
Terus kamu jadi bener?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
Terus kamu saya tuduh sebagai salah seorang.
Yang terlibat dalam kasus dik dik.
Akang tahu Kang Odang yang bikin patah tangan Dik Dik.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
Terus kamu saya tuduh sebagai salah seorang.
Yang terlibat dalam kasus dik dik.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
Padahal kalau mau.
Saya bisa dibikin lebih parah dibanding tangan dik dik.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
Kinanti anaknya Kang Bahar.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

selalu berhubung dengan aku
emang kamu benar benar
Sampai jumpa.
kau asal siapa